Setelah setahun sepak bola Indonesia seperti mati suri, akhirnya Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi
Memberikan sejumlah syarat sebelum mencabut sanksi PSSI.
Agar diselenggarakannya KLB dengan menekankan empat hal.
Pertama, mengubah status hukum dari bentuk perkumpulan saat ini menjadi perusahaan.
Seperti keberhasilan Federasi Sepak Bola di Australia.
Yang kedua, dimasukkannya pasal kepemilikan saham bagi komunitas supporter dalam klub.
Anggota federasi untuk dipertimbangkan kembali.
Apakah aspek kesejarahan PSSI itu harus terus kita kawal?
Atau sebaliknya, kita harus memperbaiki manajemen, personalia.
Maupun orang-orang yang bisa mengendalikan PSSI secara reformatif.